Meski telah sering dibahas di kabinet sebelumnya, Presiden meminta para menteri terkait tetap fokus pada dua hal.
Pertama, Presiden meminta para pembantunya untuk mempersiapkan angkatan kerja baru agar terserap dunia kerja.
Dan bisa menciptakan lapangan kerja baru sebagai pengusaha.
Yang kedua, keterampilan angkatan kerja saat ini harus dioptimalkan agar semakin produktif dan memiliki daya saing.
Oleh karena itu, reformasi harus dimulai di hulu dengan pembenahan sistem pendidikan dan pelatihan vokasi.
Kedua hal ini diharapkan segera dilakukan pada tahun depan.
Pencari kerja, pemilik kartu prakerja bisa memilih langsung pelatihan atau kursus yang diminati melalui platform digital yang kita siapkan. Mereka boleh memilih pelatihan yang diminati, mulai dari misalnya barista, kopi, animasi, desain grafis, bahasa Inggris, komputer, teknisi, kemudian programming, coding.
Dan kita harapkan ini dikerjakan secara masif lewat penyedia jasa swasta, ini yang diprioritaskan.
Kemudian yang kedua BUMN.
Juga ikut campur di sini karena BUMN itu memiliki tempat-tempat pelatihan yang sangat representatif.